Dengan pengungkapan di balik aksi 21 dan juga 22 Mei.
Segera kita akan bergabung ke gedung Kementerian Koordinator Politik Hukum dan Keamanan.
Baik, ini kita masih menunggu proses konferensi pers.
Kita sudah lihat ada pihak dari TNI.
Dan juga dari pihak kepolisian ada Pak Kapus Pen TNI di sana.
Ada juga Pak M. Iqbal.
Tampaknya juga sudah mulai menyampaikan kepada media.
Tentang apa yang akan disampaikan berkaitan dengan pembukaan.
Ataupun pengungkapan dalang huru hara 21 dan juga 22 Mei.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua.
Yang terhormat Kapuspen TNI.
Yang saya hormati teman-teman saya dari penyidik Bareskrim dan Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Dadi Hartadi dan AKBP Ade Ari.
Yang menangani beberapa kasus yang akan disampaikan ke publik hari ini.
Teman-teman pers yang saya kangenin dan yang saya cintai.
Mohon maaf lahir dan batin karena masih suasana Lebaran.
Dari Mabes Polri dan Mabes TNI akan menyampaikan rilis hari ini.
Tentang beberapa perkembangan penanganan kasus terkait dengan peristiwa 21-22 Mei tahun 2019.
Namun saya akan menyampaikan dulu, ini perlu saya sampaikan kepada publik.
Bahwa aksi unjuk rasa pada tanggal 21 dan 22 itu terbagi dua segmen.
Yang pertama, unjuk rasa damai.
Pada tanggal 21 sekira pukul 14.
Ya, terus berjalan pukul 15 sampai pukul 18.
Sekira berjumlah 3.000 massa.
Itu melakukan penyampaian pendapat di muka umum secara tertib.
Sesuai aturan, damai.
Sesuai dengan undang-undang yang mengatur tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Yaitu Undang-Undang 9 Nomor 9 Tahun 1999.
Ya, alhamdulillah pada pukul 18.00.
Korlap berkoordinasi dengan Kapolres Jakarta Pusat selaku Kepala PAM Objek.
Itu adalah SOP di kepolisian maupun di TNI.
Yang bertanggung jawab pada objek di depan Bawaslu.
Untuk minta toleransi waktu.
Seharusnya sesuai dengan undang-undang tersebut.
Seharusnya tidak diperbolehkan lagi penyampaian pendapat di muka umum.
Tapi karena momentum bulan Ramadan.
Aspek agama di situ.
Meminta waktu untuk berbuka puasa.
Sholat maghrib berjamaah.
Dan juga lanjut sholat Isya sampai taraweh.
Bahkan alhamdulillah tanpa sekat.
Seolah memang betul-betul satu bangsa, satu tanah air, satu saudara.
Personil pengamanan dari TNI Polri ikut berbuka puasa bersama dengan masa aksi.
Beribadah yang muslim sampai dengan tarawih.
Itu segmen satu.
Sekira pukul 21.
Korlap kembali berkoordinasi dengan Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Menyampaikan bahwa sudah terlalu malam.
Dihimbau massa agar kembali.
Ya, paralel dengan itu teman-teman media bisa lihat.
Masa kembali dengan tertib, tadi juga ada yang beribadah.
Dengan damai, selesai.
Kapolda Metro Jaya sempat memerintahkan konsolidasi.
Apel konsolidasi untuk mempersiapkan dan mengecek.
Dan melakukan analisa evaluasi.
Itu segmen pertama.
Segmen kedua, nah ini yang harus diketahui.
Bahwa ini sangat beda dengan.
Masa damai tersebut.
pada pukul dua puluh dua tiga puluh
Tidak ada kabar berita.
Sekitar 500 massa.
Di depan atau di samping Bawaslu.
Melakukan penyerangan dan pengerusakan terhadap petugas.
Bahkan petugas yang menghimbau diserang.
Bukan saja menggunakan benda-benda yang kecil.
Tapi benda-benda yang mematikan.
Molotov itu kalau misalnya.
Airnya tumpah, terbakar.
Bisa berakibat mematikan.
Petasan, petasan yang kecil tidak apa-apa.
Tetapi petasan roket sama saja.
Petasan roket itu berbahaya dan mematikan.
Kalau kecil segini nggak apa-apa.
Tapi batunya sebesar konblok dan sudah dipersiapkan.
Kan.
Dan ada korban-korban yang nanti saya sampaikan dari petugas.
Yang di depan.
Ada juga panah, dan panahnya beracun.
Nanti kita akan ungkap pada konfes berikutnya.
Kelewang, pedang, dan lain-lain.
Artinya masa tersebut sudah disetting.
Didesain untuk rusuh.
Menyerang, memprovokasi petugas.
Terus kita lihat.
Segmen 2 itu terus bergulir sampai dengan pagi harinya.
Nah ini. Sampai pukul 1.
Ini cuplikan-cuplikan dari media-media televisi.
Sesuai standar operasional prosedur.
Polri tentunya menghalau dan membubarkan.
Dilengkapi dengan gas air mata.
Dan peluru karet serta peluru hampa.
Sudah beberapa kali saya sampaikan di publik.
Bahwa personel pengamanan 21-22 Mei.
Baik TNI dan Polri tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Tidak dilengkapi dengan peluru tajam.
Dengan berbekal halal, alhamdulillah.
Sampai pagi harinya kita bisa.
Memberhentikan walaupun ada banyak kerusakan-kerusakan.
Nah, ini Asrama Polri Petamburan.
Sampai ke asrama Polri Petamburan.
Puluhan kendaraan dirusak dan dibakar.
Asrama patut diketahui oleh publik.
Bahwa asrama Polri Petamburan ini.
Bukan seperti asrama Brimob Tangsi.
Dia ada penjagaan, ada terpencil.
Tapi ini sangat terbuka.
Bahkan di sana.
Banyak polisi-polisi dan fungsi-fungsi lain bercampur.
Bahkan juga ada masyarakat biasa.
Ada anaknya, ada istrinya.
Ada anak istri.
Mereka tidak tahu menahu.
Mereka penghuni Aspol.
Bukan personel pengamanan.
Menjadi sasaran penyerangan.
Kita juga sudah minta.
Penghuni asrama polisi Petamburan untuk membuat laporan polisi.
Ke Polda Metro Jaya.
Karena mereka korban.
Dan juga mengadu Komnas HAM.
Kalau mengadu ke Komnas HAM, mereka sendiri yang inisiatif.
Kemarin kalau tidak salah sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Anak istri, dirinya sendiri terancam.
Menggunakan benda-benda yang mematikan.
Nah, ini di KS Tubun.
Ini adalah beberapa visualisasi.
Untuk disampaikan ke publik.
Bahwa masa perusuh itu.
Patut diduga kuat.
Dimobilisasi dan disetting.
Untuk melakukan kerusuhan dengan penyerangan.
Dan provokasi terhadap petugas.
Nah, sekarang tanggal 22.
Tanggal 22 Mei juga.
Tetapi ini agak beda.
Kalau yang tanggal 21.
Masa perusuh datang.
Setelah masa damai.
Tetapi tanggal 22 Mei.
Masa perusuh ternyata sudah berada di masa besar itu.
Tidak ada masalah.
Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Selaku Kapam Ojek.
Masih bisa mengelola.
Menjaga kondisi keamanan.
Kerjasama dengan Korlap.
Juga meminta toleransi.
Apalagi momentumnya bulan Ramadan.
Walaupun kita melanggar undang-undang.
Ada hak-hak orang lain.
Dicabut atau digunakan.
Banyak orang yang rugi di situ.
Dan banyak juga penjarahan.
Pada waktu kerusuhan.
Belum perasaan-perasaan yang tidak tentram.
Tidak damai pada saat kerusuhan.
Setelah berbuka puasa.
Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Dan teman-teman personel pengamanan TNI Polri.
Menduga bahwa ini akan terus.
Sholat isya berjamaah sampai tarawih.
Belum sempat petugas menggunakan.
Masa perusuh yang sudah berada di
Masa besar tersebut.
Sekitar 6.000.
Itu langsung juga.
Dengan melempar molotov.
Melempar bambu runcing.
Melempar semua benda-benda mematikan.
Tolong diingat, ini benda-benda mematikan.
Jadi publik harus paham.
Yang mengawali adalah masa perusuh.
Karena mereka menyerang duluan.
Petugas TNI Polri.
Itu hanya melaksanakan.
Kita tidak balas menyerang.
Tapi menghalau dengan SOP.
Menghimbau dengan kata-kata.
Menghimbau atau menghalau dengan.
Dengan harapan masa perusuh dapat bubar.
Tetapi mereka terus.
Ini adalah gambaran.
Pada tanggal 22 Mei.
Ini terlihat dua orang.
Dari massa aksi menyiapkan bom molotov.
Kita sedang dalami.
Oleh Bapak Kapolri.
Untuk melakukan investigasi secara menyeluruh dari masa aksi-masa aksi yang kita dapat dari bukti digital, dari keterangan-keterangan, ya, dari semua alat-alat bukti atau petunjuk yang ada yang kita dapati di lapangan.
Mungkin teman-teman media atau publik sudah paham bahwa ada ambulan yang dapat kita sita yang membawa batu-batu dan alat-alat benda-benda yang berbahaya.
Dan ambulans tersebut sama sekali tidak ada alat-alat medis.
Ada juga ambulan lain yang di sekitar.
Asim, kita bisa lihat di CCTV, keluar di situ massa membagi-bagikan amplop.
Sedang kita investigasi mendalam.
Ya, merusak fasilitas umum juga.
Jadi semua masyarakat juga mengalami kerugian.
Akibat masa perusuh ini.
Ini perlu juga kami sampaikan kepada teman-teman media.
Bahwa petugas kami juga menjadi korban.
Personil Polri rawat jalan.
Mungkin hari ini atau kemarin beberapa hari yang lalu ada juga yang sudah kembali.
Itu yang tengah AKP Agus Sumarno, Wakapolsek Jatinegara.
Yang bersangkutan sedang melakukan patroli.
Melihat ada kerusuhan.
Berusaha untuk menghimbau.
Tetapi malah diserang.
Langsung dipukul rahangnya dengan konblok.
Akhirnya sini operasi.
Giginya habis, rahangnya diduga patah.
Masa perusuh dan.
Massa yang menyerang petugas.
Ini sudah ada niat.
Bukan hanya untuk.
Memprovokasi, tetapi untuk melukai.
Mungkin menghilangkan nyawa petugas.
Ini kerusakan yang timbul.
Mes Petamburan, Jakarta Barat.
Pos Lantas 3 Ruko terbakar.
Tiga ruko itu rukonya masyarakat.
Di Aspol Petamburan 5.
Roda 4 dibakar.
Dan itu bukan milik polisi semua.
Milik masyarakat juga ada.
Mereka semua sudah ke Komnas HAM.
Ada yang sedang dan yang banyak yang parah.
TKP kedua Jalan Katamso Palmerah.
Dua bus Brimob dibakar.
Yang ada di Bawaslu.
Masa perusuh maksudnya.
Sudah kita halau. Ini masa lain yang sudah disiapkan.
Dan ini beda, sudah kita investigasi.
Ada perencanaan yang matang.
Untuk memobilisasi massa dan meletupkan di beberapa titik.
Dua bus Brimob dirusak.
Dua truk Brimob dirusak.
Satu Toyota Rush Dinas Brimob dirusak.
TKP 3 Polsubsektor Sabang.
Dan dua sepeda motor dibakar.
Ada satu senjata dan yon yang dicuri.
Ya, beserta pelurunya.
Personil kami yang tergabung dalam tim.
dan yang tergabung dalam tim
Investigasi dan tim.
Menangani kerusuhan ini.
Sudah dapat menemukan pelakunya.
Dan barang buktinya.
Tapi nanti kita akan jelaskan, bukan hari ini.
Kami kan perlu juga.
Menyajikan ke publik.
Hal yang detail.
Kalau cuma kulit-kulitnya saja.
Teman-teman media juga.
Kurang enak lah.
Jadi sedetailnya nanti kami akan sampaikan tentang hal tersebut.
Dan akan kami rangkai dengan informasi-informasi berikutnya.
Yang dibakar, yang dirusak.
Dirusak dan dijarah.
Senjatanya, pelurunya dijarah.
Mobil yang di Asrama Brimob.
Ya, ini nanti.
Saya sengaja mendahulukan.
Beberapa perkembangan kasus.
Dengan informasi ini.
Mudah-mudahan informasi ini dapat.
Selalu 2 hari 21 dan.
22, 21, lanjut ke 22.
dua hari dua puluh satu dan dua puluh dua

Selalu ada dua segmen.
Segmen pertama masa aksi damai.
Segmen kedua masa.
Perusuh yang melakukan penyerangan.
Berikut juga tanggal.
Kami akan minta.
Akan menyampaikan.
Kepemilikan senjata api.
Banyak info-info.
Yang beredar di media sosial.
Maupun di media-media mainstream.
Penanganan kasus ini.
Ada yang menyampaikan bahwa.
Senjata tersebut tidak dapat digunakan lagi.
Itu senjata rongsokan.
nanti akan dijawab oleh penyidiknya
Nanti akan dijawab oleh penyidiknya.
nanti akan dijawab oleh penyidiknya
Ada juga yang menyampaikan.
bahwa senjata tersebut akan dimosiumkan
Bahwa senjata tersebut akan dimuseumkan.
Nanti akan dijawab oleh Kombes Dadi.
Kita tidak ingin.
Pelaku-pelaku hoax.
Yang dengan sengaja menyampaikan.
Berita bohong, mengadu domba.
Sesama anak bangsa.
Besar.
Dan ini akan
Tidak kita luruskan.
Nah, dalam kesempatan ini.
Meminta Kombes Dadi Hartadi dari.
Ditipidum Barreskrim Polri.
Apa yang tadi saya sampaikan.
Terima kasih Pak Kadiv Humas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore rekan-rekan sekalian.
Penanganan kasus kepemilikan.
Senjata api ilegal.
Dan dimiliki juga.
Tanpa hak yang diduga.
Dan tersangka HR.
Penanganan sampai perkembangan.
Penanganan kasus ini.
Dari dan Puspom TNI.
tanggal delapan belas mei dua ribu sembilan belas
Pom TNI terhadap perkara.
Pengiriman senpi yang diduga.
Puspom TNI tersebut.
Tanpa hak menerima.
Dan atau mencoba menyerahkan senjata.
Sebagaimana dimaksud pasal 1.
Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1900.
Laporan polisi tersebut.
Penyelidikan dan penyidikan.
Dan kami telah melakukan.
Pemeriksaan hingga saat ini.
Baik para saksi.
Dari lapor, ahli pidana maupun.
Kami sampaikan hasilnya.
Pada tanggal 15 Mei.
Seseorang yang bernama.
Menerima dan membawa.
Dan tanpa dilengkapi dengan.
Surat-surat yang sah.
Senjata api tersebut.
Pemeriksaan para saksi.
Atau berasal dari.
Secara tanpa hak.
Sejak 1 September.
Yaitu pada saat.
Kemudian senpi ilegal.
Dan oleh saudara S dititipkan kepada.
Saudara atau tersangka.
HR yang merupakan.
Dan sebagai pengawal.
Senjata api ilegal tersebut.
Yang tidak dilengkapi dengan.
Yaitu di Aceh.
Sekitar awal bulan April 2000.
Diminta oleh saudara S.
Melalui hubungan telepon.
Untuk dikirimkan ke Jakarta.
Oleh saudara HR.
Security item itu bisa dikeluarkan.
Apabila senjata api.
Sah, ada asal-usulnya.
Karena Senpi ini memang.
Surat-suratnya, maka oleh.
Saudara B tadi dibuatkanlah.
Surat keterangan palsu.
Ditandatangani oleh Kabinda Aceh.
S sudah bukan.
Menjadi Kabinda Aceh.
Kemudian atas dasar surat tersebut.
Diserahkan kepada protokol.
Yang bernama L.
Atau diterbitkanlah security items.
Agar bisa dimasukkan.
Penerbangan maskapai Garuda.
Kepada salah satu.
Saksi yang bernama.
Yang akan melaksanakan.
Pendidikan dan rapat.
Sementara senjata api tersebut.
Bagasi dari maskapai.
Dan senpi tersebut.
Oleh saudara B tadi yang memalsukan surat.
Yang menjadi protokol.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Bahwasannya senjata tersebut.
Adalah milik tersangka S.
Diperintahkan atau diminta.
Kepada saudara Z untuk mengambil.
Agar dapat mengambil senjata.
Surat Secip tadi.
Terbang dan tiba di.
Saudara SA menyerahkan kepada.
Pada saat itu juga oleh anggota.
Diamankan dan di.
Interogasi dan selanjutnya.
Diserahkan kepada POM TNI.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Dengan dasar itu.
Karena hasil pemeriksaan dari POM TNI.
Para pelaku itu.
Selain daripada anggota.
Ada warga sipilnya.
Maka dikirimkanlah surat tadi.
Kepada Pak Kapolri dan Bareskrim Polri.
Melakukan tindak lanjut.
Senjata api yang
Barang bukti atau menjadi objek.
Kami sudah melakukan.
Pemeriksaan di laboratorium.
Bisa dilihat pada poin 3.
Kotak nomor 3.
Logo telah dihapus.
Tapi nomor serinya masih terlihat.
Berdasarkan hasil pemeriksaan tersebut, satu.
Pucuk senjata api.
Tersebut adalah senjata api laras panjang.
Dan dapat berfungsi dengan baik.
Serta dapat ditembakkan.
Nanti setelah ini akan kami tunjukkan videonya.
Bahwasanya senjata api ini adalah.
Senjata api aktif.
Dan dapat membinasakan.
Buah magazen.
Adalah magazen yang.
Masuk atau cocok.
Dengan senjata api.
Yang dimaksud tadi.
Buah peredam atau silencer.
Adalah peredam senjata.
Yang cocok juga.
Dengan senjata api.
Dulu mohon izin. Oh, ini dengan peredam. Ini dengan peredam ya.
Yang tanpa peredam ada? Minta tolong.
Persiapan Bang. Pakai pula. Demikian rekan-rekan sekalian.
Berfungsi dengan baik, ya, aktif dan berdasarkan.
Yang bersangkutan mengatakan ini adalah testimoninya beliau.
Yang bersangkutan menyampaikan bahwasanya betul tersangka kenal dengan saudara.
Tersangka S sejak tahun 2008 di Banda Aceh pada saat beliau.
Kita dengarkan dulu testimoninya.
Sebelum 3 bulan.
Sebelum tanggal 15.
Bapak ada ke Aceh.
Dan saya dampingi beliau.
Beliau berpesan ke saya.
Tolong dikirimkan senjatanya beliau.
Karena mau diperbaiki.
Berhubung saya ada kegiatan yang lain.
Dan lagi ada kegiatan dan ada urusan lah yang lain.
Ya, beliau sempat menghubungi saya beberapa kali.
Dan mengatakan kenapa lambat sekali dikirim.
Baik Bapak, saya akan cari peluang untuk dikirimnya kapan.
Sisanya saya kirim di tanggal.
15 itu melalui ya, teman udah seperti saudara saya namanya Benny.
Melalui Bandara Sultan Iskandar Muda.
Makanya jam tanggal 14 saya hubungi Benny.
Supaya bisa dikiriminnya senjata Bapak.
Baik, Bang, saya akan cek.
Begitu kata BI.
Di tanggal 15 Benny konfirmasi ke saya.
Bang, senjata bisa dikirim jam 3.
Oke, saya akan laporkan ke Bapak dan kita akan jumpa di mana.
berarti bapak lulus
Ini di Simpang Surabaya dan kami sama-sama ke airport. Nah, sampai di airport.
Mungkin di close kepada barang bukti saja.
Nah, di situ aja. Cukup.
Kami juga telah melakukan pemeriksaan terhadap tersangka S.
Tersangka S membenarkan bahwasannya senjata tersebut adalah miliknya.
Beliau menjelaskan senjata api tersebut kadang disebut M4 atau M16 atau baby M16.
Berdasarkan keterangan tersangka S, senjata tersebut memang didapatkan pada waktu beliau masih aktif.
Dan pada waktu itu ada operasi dan mendapatkan sekitar 3 sampai dengan 4 pucuk senjata milik GAM.
Kemudian seingat beliau, tersangka S, untuk yang dua itu.
Disimpan di gudang, untuk yang satu disisihkan.
Kemudian sekitar tahun 2009 atas perintah tersangka S, senjata tersebut diminta untuk diserahkan kepada tersangka HR.
Sampai dengan tanggal 1 September 2011, tersangka S tidak aktif lagi.
Dan senjata tersebut tetap berada pada penguasaannya dan disimpan, disembunyikan oleh saudara HR.
Kesimpulannya rekan-rekan sekalian, berdasarkan hasil pemeriksaan para saksi, ahli, kemudian keterangan tersangka juga.
Maka dapat disimpulkan bahwa terhadap tersangka S dan tersangka HR patut diduga telah melakukan perbuatan pidana.
yaitu tanggal satu september dua ribu sebelas
Hak menerima, memperoleh, menyerahkan, atau mencoba menyerahkan, menguasai, membawa, menyimpan, menyembunyikan senjata api.
Tanpa hak dan tanpa dilengkapi dokumen yang sah sebagaimana dimaksud dalam pasal 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1959.
Demikian pemaparan saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kombes Dadi. Nah, sekarang kita akan berpindah kepada penjelasan tentang pengungkapan perkara kasus.
Membawa, menyimpan, menguasai, dan menyembunyikan senjata api tanpa izin.
Dengan motif permupakatan jahat untuk melakukan perencanaan pembunuhan.
AKBP Ade Ari, Wadir Kriminal Umum, Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya. Waktu dan tempat saya persilakan.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.
Buat kita semua yang terhormat.
Dan sama-sama kita hormati Bapak.
Kadiv Humas dan Bapak Kapus.
TNI. Izinkanlah kami penyidik.
Reskrim Polda Metro Jaya.
Jaya menyampaikan perkembangan.
Pengembangan penyidikan kasus membawa.
Menyimpan, menguasai, dan menyembunyikan.
Senjata api ilegal.
Tanpa hak, tanpa izin, dengan motif melakukan permufakatan jahat yang dilakukan dua orang atau lebih sebagaimana.
Definisi di pasal 88 KUHP untuk melakukan perencanaan pembunuhan kepada 5 orang.
Kalau diizinkan flashback sebentar terhadap press release yang pernah dilakukan.
Beberapa saat yang lalu oleh Bapak Kadiv Humas, maka kasus ini berawal dari penangkapan 6 tersangka. 6 tersangka.
Di mana masing-masing perannya adalah sebagai leader, kemudian.
Sebagai pencari eksekutor, kemudian sebagai eksekutor, dan juga orang yang mencari senjata api, dan yang terakhir adalah orang yang menjual senjata api ilegal.
Dari 6 tersangka yang kami amankan ini, kami melakukan pemeriksaan terhadap tersangka yang satu dan lain.
Lainnya, kemudian barang bukti yang sudah.
Kami amankan sebelumnya antara lain adalah ada rompi polisi, kemudian.
Ada 4 pucuk senpi, 3 senjata api pendek, dan 1 senjata api panjang. Di antara 4 ini, 2 rakitan, yang panjang ini rakitan, kemudian ada satu lagi jenis Meyer juga rakitan.
Kemudian dua senjata api pendek lainnya itu adalah pabrikan. Saat itu kami juga mengamankan beberapa puluh butir peluru dari tangan para tersangka.
Tersangka. Kemudian setelah melakukan pengembangan penyidikan, akhirnya sebelum akhirnya menangkap dua
Tersangka lainnya, sebelumnya kami memastikan apakah 4 pucuk senjata api yang
Kami amankan ini masih layak, masih berfungsi atau tidak. Kami melakukan uji di
Direktorat Intelkam Polda Metro Jaya terhadap keempat senjata api ini. Ini videonya, bisa kita saksikan bersama-sama. Untuk senpi yang pertama.
Yang panjang, langsung panjang ya.
Ini ada tulisan B.
Ini yang panjang ini rakitan.
Senjata ini senjata rakitan.
Menggunakan sistem bolt action.
Agak dipercepat, Mas.
Meledaknya ya.
Layak dan berfungsi.
Dicoba oleh ahlinya dari Direktorat Intelkam Polda Metro Jaya.
Kemudian fakta atau bukti lainnya.
Yang kita temukan.
Sebelum kita menangkap.
Yang baru adalah.
Keterangan tersangka HK.
Dia adalah leader dan juga eksekutor.
Biasa dipanggil Iwan.
Saya berdomisili di
Saya diamankan polisi.
Tanggal 21 Mei.
Kepemilikan senjata api.
Dan ada kaitannya dengan.
Yang saya hormati dan saya banggakan.
Yaitu Bapak Mayor Jenderal.
Di mana pada bulan Maret.
Sekitar bulan Maret.
Saya dan Saudara Udin.
Dipanggil Bapak Kiplan Jen.
Untuk ketemuan di Kelapa Gading.
Di mana dalam pertemuan tersebut.
Saya diberi uang.
Untuk pembelian alat senjata.
Yaitu senjata laras pendek 2 pucuk.
Dan harus panjang dua pucuk.
Lanjut, tersangka selanjutnya. Ya.
Ini tersangka kedua adalah tersangka IR.
Selamat malam, saya Irfansyah.
Alamat Jalan KPBD.
Kelurahan Sukabumi Selatan.
Saya alumni Lino 100 tahun 93.
Pada bulan April.
Sehabis pemilu 2 hari.
Saya ditelepon Army untuk bertemu.
Pak Kiflan Zen di Masjid Pondok Indah.
Kebetulan waktu admin nelpon.
Saya bersama Yusuf di pos Peruri.
Lalu keesokan harinya.
Saya mengajak Yusuf untuk bertemu Pak Kepranjen.
Kita pun berangkat esok harinya.
Mengendarai mobil Yusuf R3.
Sampai di Pondok Indah kami parkir di
Lapangan parkir Masjid Pondok Indah.
Dan menunggu army datang.
Army nggak lama kemudian datang.
Lalu kami pun duduk.
Gak lama kemudian.
Datang Pak Kiplan bersama Eka.
Dan Pak Kiflan sholat asar sebentar.
Setelah menunggu Pak Kiplan sholat asar.
Lalu Ani memanggil saya.
Dan saya pun masuk ke dalam mobil Pak Kiplan.
Karena Pak Kipran di dalam mobil sendirian.
Lalu Pak Kiplan mengeluarkan HP.
Dan menunjukkan alamat serta foto.
Dan Pak Kiflan berkata kepada saya.
Coba kamu cek alamat ini.
Nanti kamu foto dan videokan.
Lalu beliau berkata lagi.
Nanti saya kasih uang operasional.
Juta cukuplah untuk bensin makan.
Nah, itu kanan. Kanan ya. Yang HK. HK, HK. Iwan, Iwan. Iwan, Iwan. HK alias Iwan. Ya. Yang utuh ya? Yang utuh. Yang utuh. Jangan di sini, jangan dihilangin. Jangan dipotong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Biasa dipanggil Iwan.
Saya berdomisili di
Kota Cibinong, Bogor.
Saya diamankan polisi.
Tanggal 21 Mei.
Pukul 13.00 terkait.
Kepemilikan senjata api.
Dan ada kaitannya.
Dengan senior saya.
Yaitu Bapak Mayor Jenderal.
Pada bulan Maret.
Dipanggil Bapak Kiflan Zen.
Untuk ketemuan di Kelapa Gading.
Di mana dalam pertemuan tersebut.
Untuk pembelian alat.
Dan laras panjang dua pucuk.
Uang tersebut 150 juta.
Dalam bentuk dolar Singapura.
Dan langsung saya tukarkan di money changer.
Karena saya belum mendapatkan.
Uang yang dimasukkan.
Senjata yang belum dimaksud.
Dikejar-kejar dan ditagih oleh Bapak Danjen.
Membawa satu pucuk.
sekitar seratus butir
Yang saya.
Bawa memang.
Untuk ke lokasi demo.
Yang tujuan saya adalah untuk
Untuk apabila menemukan masa tandingan.
Dan akan membahayakan.
anak buah saya
dan akan membahayakan
Anak buah saya.
Maka saya akan bertanggung jawab.
Untuk mengamankan seluruh anak buah saya.
Dan tanggal 21.

Adalah aksi pemanasan demo.
Cuma karena memang masanya belum rame.
Saya segera kembali ke.
Pangkalan, yaitu di.
Jalan Proklamasi.
Ya, adapun senjata.
Itu saya dapatkan dari seorang.
Yang kebetulan juga.
Masih keluarga besar TNI.
Saya bawa dengan jaminan uang.
Ke beliau itu 50 juta.
Dan ladies gun kaliber 22.
Yang saya dapatkan.
Dari saudara Adnil.
Yang Mayer saya percayakan.
Kepada saudara Armi.
Sebagai pengawal, ajudan.
Sekaligus drivernya Bapak Kiflan Zen.
Yang lebih segan.
Saya percayakan kepada.
Untuk menjadi alat pengaman pribadi.
Selama melakukan aktivitas.
Adapun sesuai TO yang diberikan oleh
Dan saya sampaikan ke Udin. Terus, terus.
Yaitu adalah Bapak Wiranto dan Bapak Luhut ya.
Patut 11 Januari 1979. Dua orang ini dihabisi karena.
Dari Pak. TJ. TJ. Bukan, bukan, bukan yang itu.
Yang TJ ya.
Diulangi lagi rekan-rekan ya.
Yang aslinya, yang aslinya. Kalau GJ.
Tajudin, tempat tanggal lahir Bogor 11 Januari 19.
Saya mendapatkan perintah dari Bapak Maijen Purnawirawan Kiflan Zen melalui Haji Kurniawan alias Iwan.
Untuk menjadi eksekutor penembakan target atas nama 1. Wiranto, 2. Luhut Binsar Panjaitan, 3. Budi Gunawan, 4. Goris Merek.
Saya diberikan uang tunai total 55 juta dari Pak Mayjen Purnawirawan Kivlan.

Selamat malam, saya Irfansyah, alamat Jalan KPBD, RT 02 RW.
Nah ini. Ya bukan, ya ini.
Selamat malam, saya Irfansyah.
Selamat malam, saya Irfansyah, alamat Jalan KPBD, RT 02 RW.
Kelurahan Sukabumi Selatan, Kecamatan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Saya alumni Lino 100 tahun 93.
Pada bulan April sehabis pemilu 2 hari, saya ditelepon Army untuk bertemu Pak Kiplan Jen di Masjid Pondok Indah.
Kebetulan waktu Army nelpon, saya bersama Yusuf di pos Peruri, pos security.
Lalu keesokan harinya saya mengajak Yusuf untuk bertemu Pak Kiflan Zen.
Ke Masjid Pondok Indah.
Kita pun berangkat esok harinya sekira jam 13.00 mengendarai mobil Yusuf R3.
Sampai di Pondok Indah kami parkir di lapangan parkir Masjid Pondok Indah dan menunggu Army datang.
Army nggak lama kemudian datang mengendarai motor.
Lalu kami pun duduk sambil minum kopi dan.
Makan.
Gak lama kemudian datang.
Pak Gibran bersama Eka, supirnya.
Dan Pak Kiflan sholat asar sebentar.
Setelah menunggu Pak Kiplan sholat asar, lalu Army memanggil saya.
Dan saya pun masuk ke dalam mobil Pak Kiplan karena Pak Kiplan di dalam mobil sendirian.
Lalu Pak Kiplan mengeluarkan HP dan menunjukkan alamat serta foto Pak Yunarto, lembaga Quick Count.
Dan Pak Kiflan berkata kepada saya.
Coba kamu cek alamat.
Nanti kamu foto dan videokan.
Lalu beliau berkata lagi, nanti saya kasih uang operasional 5 juta, cukuplah untuk bensin, makan, dan uang kendaraan.
Lalu saya jawab siap, Pak.
Dan beliau berkata lagi, kalau nanti ada yang bisa eksekusi, nanti saya jamin anak dan istrinya, serta liburan ke mana pun.
Lalu saya pun disuruh keluar dari mobil dan beliau memerintahkan Eka untuk mengambil uang operasional 5 juta.
Lalu setelah kita terima uang 5 juta itu, saya dan Yusuf kembali pulang dan Arumi pun pulang.
Dengan motornya dan kami pulang dengan Yusuf menaiki mobil Yusuf.
Keesokan harinya kami pun ke dua hari, keesokan harinya.
Ke lokasi yang diperintahkan Pak Kiplan.
Di Jalan Cisanggiri 3 nomor 11.
Lalu saya dan Yusuf menuju ke lokasi sekira jam.
sesampai di sana dengan hp yusuf kami foto dan video alamat tersebut alamat pak yunarto di cisanggiri tiga nomor sebelas
Dengan HP Yusuf, kami foto dan video alamat tersebut, alamat Pak Yunarto di Cisanggiri 3 nomor 11.
Setelah itu dari HP Yusuf, foto dan videonya kirim ke HP saya dan saya kirim ke Armin.
Lalu Army menjawab, oke, mantap.
lalu army menjawab oke mantap
Setelah itu kami pun kembali pulang.
Setelah kembali pulang, esok harinya Army datang ke pos Peruri.
Dan saya sempat bertanya, senjata kamu di mana?
Lalu beliau menjawab, oh iya, saya gade bang.
Gadi di Bogor. Oh iya, Armenia, aku lupa.
Alamat Pak yang kata Pak Kiplan itu rumah Pak Yunarto.
Lalu kami pun berangkat jam 12 menaiki mobil R3 milik Yusuf.
Setelah itu seperti biasa kami foto dan video.
Dan seperti biasa juga dari HP Yusuf kirim ke HP saya dan saya pun kirim ke Armin.
Tapi Army tidak pernah menjawab lagi.
Lalu saya dan Yusuf kembali pulang dan sesampai di pos Polri.
Kami memutuskan mungkin ini sudah selesai tugas kita.
Dan kami uang yang dikasih sisa yang uang untuk uang operasional itu kami bagi-bagi.
Setelah itu kami pulang masing-masing.
Dan pada tanggal 21 Mei sekitar pukul 20.00 19 Mei 2019.
Saya ditangkap pihak kepolisian berbagai preman.
Dan sampailah saya sekarang ini.
Penutup, sekian dan terima kasih.
Tadi tersangka IR.
Rekan-rekan, izin kami lanjutkan.
Berdasarkan fakta-fakta penyidikan yang berasal dari keterangan saksi-saksi.
Kemudian dikuatkan dengan barang bukti.
Kemudian dikuatkan lagi dengan adanya petunjuk.
Petunjuk itu artinya adanya persesuaian antara.
Keterangan saksi yang satu dengan yang lain.
Kemudian persesuaian antara keterangan saksi dan barang bukti.
Dan yang terakhir adalah persesuaian antara keterangan tersangka dan barang bukti.
Mereka ini bermufakat melakukan kejahatan pembunuhan berencana terhadap 4 tokoh nasional.
Dan satu seorang direktur eksekutif.
Dari keenam tersangka yang kami amankan ini,
Setelah kami tahan dan kami lakukan pemeriksaan, kami melakukan gelar.
Akhirnya kami menetapkan tersangka saudara KZ dan tersangka HM.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Akhirnya terhadap dua tersangka lainnya.
Itu kami lakukan penangkapan.
Yang pertama saudara KZ itu ditangkap di Bareskrim.
Pada hari Rabu tanggal 29 Mei.
Saudara tersangka KZ ini berperan yang pertama memberikan perintah.
Kepada tersangka HK alias I dan tersangka
untuk mencari eksekutor pembunuhan
Untuk mencari eksekutor pembunuhan.
Kemudian peran yang selanjutnya adalah memberikan uang sebesar 150 juta rupiah.
Kepada tersangka HK alias I untuk membeli beberapa pucuk senjata api.
Setelah dapat 4 senjata api pun.
Berdasarkan fakta yang kami dapatkan di beberapa keterangan tersangka.
Ini tersangka KZ masih menyuruh tersangka HK.
Mencari satu lagi senpi panjang lainnya karena senpi yang didapatkan.
Dianggap belum memenuhi standar yang diinginkan.
Kemudian peran lainnya dari tersangka KZ adalah memberikan TO.
Target-target yang tadi yang akan dieksekusi atau dibunuh.
Yaitu 4 orang tokoh nasional dan 1 orang pimpinan lembaga survei.
Kemudian tersangka KZ juga memberikan uang sebesar 5 juta rupiah.
Kepada tersangka IR untuk melakukan pengintaian terhadap target-target.
Khususnya target pimpinan lembaga survei.
Dari tangan tersangka KZ kami menyita sebuah handphone yang dipakai untuk berkomunikasi.
Antara tersangka KZ dengan beberapa tersangka lainnya.
Kemudian tersangka ke-8 yang kami amankan adalah.
Saudara HM ini adalah seorang laki-laki yang tinggal di Jalan Metro Kencana.
Kelurahan Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Tersangka HM ditangkap di rumahnya pada hari Rabu tanggal 29 Mei.
Tersangka HM ini berperan yang pertama memberikan uang.
Jadi uang yang diterima oleh tersangka KZ itu berasal dari tersangka HM.
Maksud dan tujuannya adalah untuk pembelian senjata api.
Kemudian tersangka HM ini juga memberikan uang sebesar 60 juta rupiah.
Langsung kepada tersangka HK alias I untuk biaya operasional.
Dan juga pembelian senjata api.
Dari tangan tersangka HM, kami menyita sebuah handphone.
Yang digunakan oleh tersangka HM untuk melakukan komunikasi.
Dan juga sebuah print out rekening bank milik tersangka HM.
Kemudian rekan-rekan, para tersangka ini.
Ini adalah alurnya, rekan-rekan ya.
Tersangka KZ itu memerintahkan tersangka AR.
Dan juga tersangka KZ langsung menyerahkan uang 5 juta rupiah.
Kepada tersangka I.
Di mana tersangka I bersama-sama tersangka Y, seorang DPO.
Itu bertemu mereka untuk diberi target saudara Y.
Kemudian kelompok target berikutnya adalah.
Alurnya bahwa tersangka HM langsung memberikan uang 60 juta.
Juta untuk operasional.
Dan 50 juta berdasarkan keterangan di BAP.
Untuk melaksanakan unjuk rasa.
Langsung diterima tersangka HK alias I.
Kemudian tersangka HM juga memberikan dana operasional sebesar 15.000.
Singapura dollar atau sekira 150 juta rupiah.
Kepada tersangka KZ.
Kemudian KZ mencari eksekutor, yaitu HK dan Udin.
Dan diberikan target 4 tokoh nasional.
Rekan-rekan sekalian, kami juga menemukan fakta.
Yang merupakan petunjuk tadi adanya kesesuaian ini bisa di zoom.
Bahwa tersangka I yang bulat itu bisa di zoom nggak, Mas?
Nah, dari sini aja, Mas.
Ini sekira bulan April 2000.
Tersangka I, tersangka Y, tersangka AZ, dan tersangka KZ.
Itu bertemu di parkiran.
Masjid Pondok Indah.
Di sinilah tersangka KZ memerintahkan tersangka I dan Y.
Untuk mengintai dan melakukan observasi terhadap target.
Direktur lembaga survei tadi.
Dan di sinilah tersangka KZ menunjukkan foto target.
Kemudian tersangka KZ.
Memberikan uang sebesar 5 juta rupiah untuk operasional.
Itulah tersangka KZ.
Kemudian yang gambar yang kedua.
Ini adalah tersangka AR saat mereka bertemu.
Kemudian bukti lainnya yang kami jadikan petunjuk adalah bahwa.
Tersangka I dan Y sudah pernah melakukan survei.
Dan foto-foto serta video surveinya itu sudah dilaporkan.
Ke tersangka KZ.
Jadi tersangka I dan Y sudah melakukan survei.
Kepada target direktur lembaga survei ini di Jalan Cisanggiri.
Kantor lembaga survei menggunakan ini, mobil ini.
Yang digunakan oleh tersangka I dan Y untuk melakukan survei.
Sebanyak dua kali.
Kemudian dikirimkan hasilnya ke tersangka A.
Kemudian tersangka A mengirimkan hasilnya ke tersangka KZ.
Ini adalah fakta penyidikan rekan-rekan yang kami kumpulkan untuk mengungkap kasus ini.
Kemudian ini adalah foto ketika tersangka Y dan I.
Sedang bertemu di Alfamart Cipinang.
Rekan-rekan, keterangan para tersangka.
Yang rekan-rekan saksikan tadi di video testimoni.
Itu adalah sesuai dengan berita acara pemeriksaan.
Para tersangka yang sedang kami sidik.
Kemudian dikuatkan dengan video testimoni tadi.
Dan para tersangka juga sudah diambil sumpahnya.
Terhadap keterangan atau BAP yang sudah dia sampaikan kepada penyidik.
Sehingga kepada dua tersangka baru, tersangka KZ dan HM ini.
Yang merupakan pengembangan dari 6 tersangka sebelumnya.
Itu patut disangka atau diduga melakukan.
Tindak pidana memiliki, menguasai.
Ataupun menyimpan senjata api ilegal.
Sebagaimana diatur dalam pasal 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 51.
Dengan ancaman hukuman pidana seumur hidup.
Mereka semua ini bermufakat jahat untuk melakukan pembunuhan berencana.
Terhadap 4 tokoh nasional dan 1 pimpinan lembaga survei.
Demikian rekan-rekan perkembangan penyidikan dari kami.
Direktorat Reskrim Polda Metro Jaya.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, demikian tadi kita sudah dengarkan bagaimana pemaparan dari pihak kepolisian.
Soal perkembangan penyidikan dari beberapa kasus.
Termasuk tadi yang juga sudah dijelaskan oleh penyidik di kantor Menko Polhukam.
Kita lanjutkan diskusi bersama dengan dua narasumber saya di studio saat ini.
Saya mungkin akan ke Pak Soleponto dulu.
Untuk melihat bagaimana apa yang Anda tangkap tadi Pak dari pemaparan tadi itu.
Dari penguasaan senjata, rentetan-rentetan pertemuan.
Kemudian tadi juga ada perkembangan penyidikan yang sudah disampaikan oleh pihak kepolisian.
Apa yang Anda lihat dari konferensi pers tadi?
Jadi yang bisa dilihat konferensi pers tadi itu melengkapi apa yang ada tercatat di Tempo.
Dia bisa melihatkan pertemuan itu ada, bahwa pengakuan itu ada, bahwa perintah itu ada.
Jelas yang mungkin selama ini orang hanya melihat, ah itu ngarang-ngarang.
Tapi ini kan betul-betul keluar dari mulut yang diperintah, yang mendapat perintah.
Kemudian mereka bertemu, ada fotonya.
Jadi semua apa yang ada kita baca di Tempo itu dilengkapi dengan data senjata yang dibilang kemarin rongsok.
Ternyata bisa menembak.
Jadi apa yang ada ini dilengkapi oleh konferensi pers tadi.
Dengan tadi penampilan video, segala apa namanya, video keterangan tersangka dan sebagainya.
Nanti kita lanjutkan lagi Pak Suryamanto dan juga Mas Isnur.
Kita kembali lagi ke Gedung Kemenko Polhukam karena sudah kembali kita akan ikuti apa perkembangan terbaru dari konferensi pers.
Dalam melaksanakan upaya penyelidikan dan penyidikan itu banyak yang harus diperhatikan.
Dari sumber-sumber mana pun, dari keterangan-keterangan saksi, petunjuk, rekaman CCTV, bukti-bukti digital.
Juga ada keterangan-keterangan dari media.
Mungkin ada salah satu media yang menulis tentang hal tersebut.
Itu juga merupakan informasi, merupakan petunjuk bagi penyidik untuk melakukan proses hukum terhadap kasus terkait.
Ya, kita tidak spesifik menyebut tim ya, tetapi informasi itu akan kita dalami.
Ya, memang saudara F.
Itu sudah disebut namanya oleh salah satu tersangka.
Inisialnya M, N, atau banyak yang menyebutnya Cobra, Hercules.
Apakah benar atau tidak keterangan yang sudah dituangkan dalam BAP tersebut?
Kami pasti akan memanggil saudara F untuk meminta keterangan.
Proses tetap berlanjut.
Asas praduga tak bersalah jelas kami kedepankan.
Itu adalah prinsip-prinsip yang selalu kami gunakan di dalam melakukan proses hukum.
Sesuai dengan fakta, ada alat bukti yang cukup, ada persesuaian, dan lain-lain.
Ya, saya minta Kombes Dadi yang ini yang menjelaskan.
Ini yang tadi ya, terkait dengan dugaan kepemilikan senjata api.
Yang tersangka S.
Baik, terima kasih.
Dari keterangan yang disampaikan kepada kami, TSKS menjelaskan bahwasannya senjata tersebut akan diserahkan kepada Satuan Kopassus.
Kemudian tentunya berdasarkan hal tersebut kami melakukan mencari informasi secara tertulis kepada Satuan Kopassus.
Dan kami sudah mendapatkan.
Jawaban secara tertulis.
Bahwasannya Satuan Kopassus sampai dengan sekarang belum pernah menerima pemberitahuan terkait senjata tersebut akan diserahkan kepada Satuan Kopassus maupun kepada Museum Kopassus.
Jadi informasi tersebut atau keterangan tersebut tidak benar.
Demikian.
Nah, ini mbaknya kayaknya ini banget apa?
Kepengen tahu sekali.
Ya, yang tadi apa yang disampaikan oleh inisialnya adalah yang biasa dipanggil Cobra Hercules ini tentang F.
Bahwa menurut yang bersangkutan, Cobra Hercules ini,
Dia sering ketemu untuk rapat.
Ya, untuk membicarakan kesiapan pengerahan massa.
pada tanggal dua puluh satu dua puluh dua mei
Nah, untuk mengecek kebenaran ini.
Penyidik tentunya akan memanggil saudara F.
Untuk dimintai keterangan.
Begitu kan? Ya.
Nah, dari rangkaian semua yang sudah kita lakukan.
Dari ratusan tersangka perusuh yang sudah kita amankan.
Beberapa kelompok yang memegang senjata yang baru saja kita kuatkan rilisnya hari ini.
Tentunya kami sedang bekerja untuk terus merangkai.
Untuk menemukan apakah ada benang merahnya.
Mengkerucut menjadi satu.
Tolong doakan, beri kami waktu untuk bekerja.
Karena Bapak Kapolri sudah membentuk tim.
Bahkan sub-sub tim di bawahnya.
Untuk terus melakukan upaya.
Penyelidikan, penyidikan, pengembangan terhadap kasus yang sudah kami tangani.
Bahkan kasus-kasus yang terus kami cari.
Untuk membuat terang kasus kerusuhan ini.
Memang sudah ada petunjuk.
Sudah ada alat-alat bukti yang kami miliki.
Sudah ada connect antara masa-masa yang sudah kami proses hukum.
Ada beberapa keterangan dari tersangka bahwa mereka disuruh A, disuruh B.
Dari daerah mana, dari A, B, C, D.
Saya jelaskan di sini.
Saat ini kami sampaikan.
Ya, karena memang.
Ini masih dalam proses penyelidikan dan penyidikan.
Ya, akan mengganggu proses tersebut.
Percayakan kepada Polri.
Tentunya di backup penuh oleh TNI.
Untuk terus mengungkap.
Benang merah dari semua.
Yang sudah kami sampaikan.
Kasus-kasus yang kami tangani. Ya.
Ya, itu sedang kita dalami.
Yang jelas penyidik sudah.
Menyita alat komunikasi.
Buku bank, aliran dana.
Dan lain itulah teknik.
Kita belum bisa sampaikan di sini.
Tunggu saja, nanti akan semakin terang ini.
Penyidik sedang mendalami itu, Mas.
Sedang kita dalami.
Pertanyaannya menggiring ke situ.
Perlu waktu, perlu proses.
Untuk hal tersebut.
Polri sudah membentuk tim investigasi.
Yang diketuai oleh.
Kami duga perusuh.
Saat ini sedang berproses, Pak.
Tadi pagi juga.
Intinya tim sedang bekerja keras.
Paralel dengan koordinasi.
Dengan Komnas HAM.
Ya, siang ini mungkin.
Pak Irwasum dan tim sedang berkoordinasi.
Dengan Komnas HAM.
Ya, seobjektif mungkin.
Seluruh rangkaian peristiwa.
Fokus kepada 9.
Perusuh itu yang menjadi korban.
tapi juga untuk yang lainnya
yang menjadi korban
Nanti ada waktunya.
Dengan Komnas HAM akan menyampaikan ke publik.
Ini terkait dengan.
Tidak bisa kita sampaikan.
Ya kan, ada yang ngomong.
Nanti di pengadilan bisa ditanyakan.
Nanti kan kita ini kan due process of law jelas di negara kita.
Polri melakukan proses penyelidikan dan penyidikan.
Ya, membuat terang suatu tindak pidana.
Setelah kita melakukan proses tersebut, BAP kelar.
Itu di challenge lagi oleh.
Teman kita, jaksa penuntut umum.
Apakah sudah benar?
Atau masih lengkap.
Setelah itu di challenge lagi di pengadilan.
Nah, di pengadilan terbuka.
Oleh karena itulah.
Kami ingin menyampaikan bahwa.
Kepolisian Negara Republik Indonesia selalu berpatokan kepada fakta hukum.
Fakta hukum yang terjadi.
Ya, penetapan tersangka selalu diawali oleh.
Pemenuhan unsur dua alat bukti minimal.
Memang eranya era media sosial.
Semua bisa melesetkan dan lain sebagainya.
Nah, oleh karena itulah kami menyampaikan ini.
Ya, sekali lagi.
Bahwa proses penyelidikan dan penyidikan beberapa kasus terkait peristiwa.
Sebelum, sesudah, pada saat.
Itu adalah fakta hukum.
Ada mekanismenya kalau mau men-challenge kami.
Lewat due process of law itu.
Bukan dengan hoax dan lain-lain yang bisa memporak-porandakan keutuhan bangsa.
Ya sudah banyak nih. Hah?
Pak Kapuspen.
Purnawirawan yang masih melayang.
Sunarko dan juga Pak Prabowo.
Aktif, tapi kan masih ada itunya di belakang.
Kita mau minta.
Jadi
Kalau yang terakhir dulu yang saya jawab ya. Jadi.
Kepada Panglima.
Karena.

Dharma Mangruan.
Jadi tidak ada royalitas, royalitasnya hanya satu.
Jadi apa pun yang terjadi tidak akan bisa merusak struktur organisasi TNI.
Apalagi hanya karena berita-berita yang bersifat hoax.
Berita-berita yang provokatif tidak akan mampu memporak-porandakan organisasi TNI.
Soliditas TNI, termasuk soliditas TNI dengan Polri.
Yang sekarang sudah kita lihat bahwa dengan soliditas TNI dan Polri.
Banyak permasalahan yang bisa diatasi bersama secara terintegrasi.
Untuk pertanyaan yang pertama tidak bisa saya jawab karena saya tidak punya keterangan tentang itu. Ya. Jadi begini Mas, teman-teman juga jangan salah memframing. Ini keterangan dari media yang tadi ditanyakan oleh Mbak dari Metro TV, ya kan, bahwa ada sebutan tim. Ini kan baru keterangan dan petunjuk, dan kita akan dalamin itu. Sudah saya sampaikan.
Di dalam berita acara pemeriksaan BAP pro justisia dari tersangka.
Dari salah seorang tersangka yang sudah kita tangani.
Yang tadi saya sebutkan ngetopnya pakai Cobra Hercules.
Bahwa yang bersangkutan ya menyebutkan saudara F sering koordinasi.
Dan ketemu di satu tempat untuk membicarakan kesiapan ya, pengerahan massa pada tanggal 21.
Nah, Polri tentunya.
Akan memanggil saudara F untuk dimintai keterangan, kita klarifikasi benar atau tidak hal tersebut.
Itu adalah strategi penyidikan untuk membuat terang suatu dugaan tindak pidana.
Ya, saya kira satu lagi, ini kayaknya udah lama sekali sebabnya.
Sudah Mbak, yang lain.
Ya, yang belakang.
Mau nanya apakah ada tadi kan akan berencana memeriksa R. Kenapa? Tadi kan akan berencana memeriksa R dan kemudian beberapa anggota.
Keterangan. Iya. Tim Mawar ini kan sudah disebut. Nah, apakah ada
Disebut sama siapa? Siapa yang sebut?
Ya.
Betul, itu menjadi informasi bagi kita. Kepolisian belum menyebut ya.
Nah, apakah polisi akan memeriksa orang-orang yang kemudian?
Belum sampai di situ.
Belum sampai di situ.
Ya, kita akan memanggil untuk diminta keterangan saudara F.
Karena sudah disebut di dalam BAP oleh salah satu tersangka.
Saya kira demikian, tapi saya minta dua hal yang perlu saya luruskan.
Ada narasi yang beredar di media sosial.
Saya duga ini adalah untuk.
Menggoyang sinergitas TNI Polri.
Bahwa ada narasi seperti perintah dari Wakadensus 88 anti teror Brigjen Pol Martin Sukom.
Untuk menangkap perwira.
TNI aktif.
Setiap anggota Polri paham benar mekanisme yang ada.
Rekan-rekan kami dari TNI mempunyai mekanisme peradilan sendiri.
Yaitu peradilan militer.
Bahwa Kepolisian Negara Republik Indonesia tidak mempunyai wewenang untuk melakukan upaya hukum.
Apalagi upaya paksa terhadap perwira TNI aktif.
Jadi dapat saya luruskan ini hoax.
Itu yang pertama.
Substansinya. Yang kedua.
Pak Martinus ini, Wakadensus 88, tidak ada MH.
Dia tidak pernah merasa sekolah master hukum.
Tulisan Martinus pun bukan Martinus.
Jadi sudah kami cap hoax dan sekaligus kami sampaikan ke publik bahwa hal ini hoax.
Terakhir, saya menyampaikan bahwa.

tidak ada yang bisa diperlukan
tidak ada yang bisa diperlukan
Seorang pamen.

Cilacap.

Dan akan kami bawa ke sidang disiplin maupun kode etik.
Bahwa Polri ya, akan menindak tegas seluruh anggotanya yang bersifat arogan.
Saya kira demikian rekan-rekan, terima kasih banyak.
Mohon maaf kalau waktunya terlalu panjang.
Dan mudah-mudahan apa yang kita sampaikan di publik.
Bermakna dan berguna bagi persatuan dan kesatuan bangsa.
Billahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.